Ica Ihlawani sudah biasa memasak dengan kompor gas.
Ibu rumah tangga di Serang, Banten ini mengatakan tidak akan beralih ke kompor listrik.
Sebagaimana yang diwacanakan pemerintah.
Dengan kompor listrik, Ica mengaku khawatir kegiatan memasaknya terganggu jika listrik mati.
Selain itu, pemakaian kompor listrik dikhawatirkan menambah biaya penggunaan listrik rumah tangga.
Kalau menurut saya sih keberatan ya, kalau untuk saya pribadi keberatan karena memang listrik juga kan sekarang udah pakai token. Nanti kalau misalkan
Habis, ya kan kita juga pusing nyarinya. Nyari uang itu kan nggak mudah.
Jadi ya udahlah, udah masa harus ditambah lagi bebannya gitu.
Lima warga Bekasi, Jawa Barat juga berkeberatan untuk beralih ke kompor listrik.
Karena kondisi ekonominya, warga desa Sukajaya Cibitung ini memilih menggunakan kayu bakar.
Daya listrik di rumahnya pun masih 450 watt.
Limah mengaku tidak akan mampu jika harus beralih ke kompor listrik.
Berarti nggak kuat dong asalnya ini ada program pakai listrik itu, kompor listrik itu.
Kan 1.000 itu mah katanya. Jadi.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan.
Konversi LPG 3 kg ke kompor listrik akan dilakukan secara perlahan.
Selain itu, proses peralihan ini harus benar-benar memikirkan kepentingan masyarakat menengah ke bawah.
Oleh karena itu, LPG 3 kg tidak akan langsung dihapus dari pasaran.
Erick Thohir menambahkan, konversi kompor gas ke listrik saat ini baru akan dilakukan pada rumah dan apartemen yang dibangun Kementerian BUMN.
Dan saya yakin generasi muda nih yang sekarang mayoritas yang umurnya ya 35 ke bawah.
Mereka akan lebih terbuka dengan kompor listrik karena lebih mudah.
Sejauh ini alasan pemerintah mengkonversi kompor LPG ke kompor listrik adalah untuk mengurangi subsidi energi.
Dirut PLN dalam rapat dengar pendapat pada Rabu 14 September mengatakan,
Jika kompor listrik digunakan pada 15,3 juta pelanggan,
Maka pemerintah bisa menghemat impor LPG hingga 10,2 triliun rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.